Kali ini papa gak bisa tepati janji papa.
Untuk datang ke acara sekolah kamu.
Dan setelah ini papa mungkin tidak bisa punya banyak waktu untuk bersama kamu. Yaudah, mau minum?
Ini langkah yang tepat.
Ini sepadan untuk membalas semua kejahatan lo ke Andin.
Udah bikin Andin masuk penjara.
Bikin dia kehilangan segalanya saat itu.
Dan setelah dia keluar.
Lo tetap belum puas.
Lo siksa lagi dia.
Sampai dia terpuruk seperti ini.
Ini semua karena lo.
Padahal papa sama mama ada janji nggak telat.
Be ready in 10 minutes. Then we'll be on stage one by one. 10 menit lagi, panggung akan dibuka. Lalu masing-masing anak.
Akan masuk sesuai.
Kok mereka belum datang juga?
Padahal Rena nomor urut 2 untuk tampil.
Aduh, selalu kayak gini.
Setiap Rena ada acara di sekolah butuh kehadiran emak sama bapaknya.
Pasti ada aja sesuatu.
Duh, mulai deh gue mikirin nih.
Mama tadi udah telepon Papa kan?
Oma udah telepon papa.
Tadi papa bilang udah mau datang kok ya.
Papa sama mamanya udah dateng.
Kan papa sama mama udah janji sama aku.
Andin sama Pak Bos udah jalan belum ya?
Saya coba telepon lagi deh.
Aku mengambil langkah ini tanpa bertanya dulu ke mama.
Semoga mama bisa mengerti.
Perbuatanku ini sudah sangat keterlaluan.
Aku harus menebus kesalahanku, Ma.
Kali ini papa nggak bisa tepati janji papa.
Untuk datang ke acara sekolah kamu.
Dan setelah ini papa mungkin tidak bisa punya banyak waktu untuk bersama kamu.
kau bisa berjaga jaga sama mama

kau bisa berjaga jaga sama mama
Duh, pakai kagak diangkat lagi.
Makin gak enak nih perasaan gue.
Ya Allah, ada apa lagi ini?
percaya sama oma
Percaya sama Oma ya.
Mama sama papa kamu akan datang.
Baca Oma ya.
Aduh, gimana ini?
Padahal papa mama udah janji.
Deh.
Mir, kamu jagain Rena di sini.
Kamu di sini sama Ncus ya.
Kan kamu udah jadi peri.
Kalau jadi peri nangis nanti gak cantik.
ya allah sayangku
Jadi kesedek tuh.
Kamu tunggu di sini dulu.
Terus ambilin botol minumnya.
Botol minum Rena kan ada di tempat ganti baju tadi.
Bobo.

Seger. Benar juga, Sa. Kamu bilang kopinya di sini enak.
Nino masih sakit, mah. Tapi udah mendingan sih, progresnya juga cukup baik kata dokter.
Alhamdulillah kalau gitu ya.
Oh iya, Mah. Aku sebenarnya sih setuju, Mas, sama mama sama.